Baik, kita akan masuk ke sesi berikutnya, Amel.
Memanfaatkan momentum terbesar di bidang ekonomi tahun ini, CNBC Indonesia.
Mulai mengudara bersama dengan gelaran IMF World Bank Annual Meeting.
Sebagai komitmen menghadirkan konten berkualitas di bidang ekonomi.
Secara khusus kami mengundang para pakar ekonomi sekaligus pelaku bisnis.
Dan juga pemerintah sebagai regulator untuk dapat berdiskusi.
Bertukar ide gagasan dan dapat memajukan ekonomi negara.
Emerging market, khususnya Indonesia.
Kondisi ekonomi global ini, Amer, memang kerap kali mempengaruhi.
Perekonomian regional ataupun domestik di Indonesia.
Maka di dalamnya peran pemerintah selaku regulator.
Juga pelaku usaha memang sangat dibutuhkan.
Iya, benar sekali, Budi. Untuk
Selain untuk men-share atau menukar gagasan dan juga ide-ide di tema yang sangat menarik ini.
Bapak Ibu sekalian, we're going to hear it straight from the experts themselves.
Regarding their insights. So,
jadi tolong izinkan kami
untuk mengucapkan terima kasih kepada panelis kami
Indonesian Chamber of Commerce. Mèsi.
Kita akan undang Ketua Kadin Bapak Rosan Roeslani ke depan.
Terima kasih, Bapak. Dan our next panelist, ladies and gentlemen.
Please allow us to invite to the stage the chair.
Chairman of the Indonesian Deposit Insurance Corporation.
Ketua Dewan Komisaris.
LPS, Bapak Halim Alamsyah.
Please allow us to welcome the chairman of the board of
Commissioner of the Financial Services Authority.
Ketua Dewan.
Komisioner OJK Bapak Wimbo Santoso.
And next, ladies and gentlemen,
It is such a great honor for us to invite the Coordinating Minister for Maritime Affairs,
Of the Republic of Indonesia. Kami undang Menko Maritim Republik Indonesia.
Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Your Excellencies, gentlemen, apa kabar Bapak-bapak semua?
kami berharap anda berjalan dengan baik hari ini
Apa, ladies and gentlemen, on our previous panel discussion, we have our beautiful
Hera F. Harin, she is the CNBC Indonesia's TV's editor-in-chief.
The moderator. And next is an even more incredible.
Moderator, because, ladies and gentlemen, he is the father and also the chairman of CT.
Corp, please welcome Bapak Chairul Tanjung. Kapan lagi ya kita bisa punya Bapak Chairul Tanjung sebagai moderator ini?
Mudah-mudahan Pak CT jadi moderator untuk kali ini saja Pak ya. Karena kalau Bapak terus-terusan jadi moderator, apa pekerjaan kami ke depan?
Silakan Pak Cete.
Selamat pagi para hadirin, khususnya yang hadir di Trans Hotel ini dan para pemirsa di mana pun Anda berada.
Hari ini saya sangat spesial karena biasanya saya jadi pembicara, tapi hari ini khusus untuk CNBC Indonesia saya jadi moderator.
Dan apalagi bersama kita hadir orang-orang penting di Republik ini yang mengepalai bidang perekonomian.
Kita tahu Pak Luhut Menteri Koordinator Maritim, tetapi sebenarnya Menteri Koordinator segalanya.
Dan Pak Wimboh tentu.
Kita tahu sebagai Ketua Otoritas Jasa Keuangan, ini beliau mengontrol, mengawasi ya semua sektor keuangan di Indonesia.
Mulai perbankan, pasar modal, sekuritas, fund management, dan lain sebagainya.
Dan Pak Halim Alamsyah, kita tahu bahwa beliau ini bertanggung jawab untuk kalau ada bank yang sakit, ya, ada bank yang bermasalah.
Beliaulah sebenarnya yang harus menangani permasalahannya.
Dan tentu wakil pengusaha harus ada.
Nah, oleh karenanya Ketua Kadin Indonesia ada bersama kita yang akan menyuarakan suara pengusaha.
Apa yang diharapkan oleh para pengusaha terhadap kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah.
Bapak Ibu hadirin hadirat yang berbahagia.
Tadi Pak JK sudah bicara bahwa orang asing melihat Indonesia kok lebih baik daripada orang Indonesia sendiri.
Dan tadi terbukti Philips ya dari CEO IFC bicara bahwa Indonesia is good, is great, makroekonomiknya semua oke.
Jadi butuh banyak reform yang harus dilakukan.
Dan kita tahu juga challenge yang kita hadapi sudah tadi disampaikan, normalisasi kebijakan Amerika.
Lalu trade war, lalu ada juga harga minyak yang naik, lalu ada juga situasi kondisi politik dalam negeri karena kita menghadapi pemilu.
Nah, pertama tentu orang yang paling involved, Pak Luhut.
Pasar, masyarakat pengen tahu apa yang dilakukan pemerintah, yang sudah dan akan dilakukan oleh pemerintah.
untuk memperbaiki kebijakan yang diberikan oleh pemerintah
Menjawab tantangan-tantangan yang ada di depan mata ini.
Terima kasih Pak Chairul Tanjung.
Tadi sudah disinggung oleh Pak Chairul Tanjung mengenai ekonomi kita dan yang lain.
Saya beruntung memang jadi ketua pelaksana annual meeting IMF World Bank.
Jadi ya tanpa saya sadari saya jadi agak pintar begitu.
Jadi selain
saya kebetulan sering sekali dengan md legar

Sering sekali dengan Madam Lagarde.
Dan juga dengan Jim Kim.
Jadi saya banyak berbicara mengenai ekonomi global, trade war.
Sampai kepada ekonomi Indonesia sendiri.
Jadi memang kalau ekonomi Indonesia itu.
Kalau di antara emerging market itu kita tidak bisa dianggap bawah.
Menurut mereka ini saya hanya quote dia.
Dan kemudian saya juga berdiskusi dengan apa.
Dengan timnya selama 3 hari berturut-turut.
Karena kami bicara dari ujung ke ujung lah.
Karena mereka berkali-kali Madam Lagarde ini bilang ke saya,
Waktu saya ketemu di Washington juga.
Tapi kemarin dia bilang tuh.
Saya melihat Indonesia itu betul-betul satu fenomena yang hebat.
Dia bilang dengan kalian punya Presiden Joko Widodo.
Menurut saya Indonesia beruntung punya dia.
Dia bilang ya orang yang lurus.
Kemudian ya dia no nonsense begitu.
Dan lihat sekarang penyelenggaraan klien IMF World Bank ini.
Dia bilang kemarin.
Saya baru melihat seperti ini.
Untuk teman-teman sekalian ketahui.
Sampai tadi malam yang mendaftar itu sudah 35.557 orang peserta.
Jadi far away daripada target apa laporan kita itu yang.
19 ribu. Nah, kalau
Ekonomi dari dia sama, mengatakan itu.
Dia bilang, udahlah, itu bagus.
Saya bilang depresiasi rupiah gimana?
Dia bilang, kenapa kamu reseh mengenai itu?
Dia bilang sekarang kalian punya depresiasi berapa?
India lebih tinggi.
Turki lebih tinggi lagi.
Brazil lebih tinggi.
Jadi sebenarnya nggak ada.
Memang tadi yang dibilang Pak CT betul.
Ya, kalian mesti melakukan beberapa perbaikan.
Jadi kalian harus kasih signal ke market juga.
Bahwa Indonesia itu tidak sama dengan emerging market lainnya.
Sama Jim Kim, saya juga bicara hampir sama nadanya.
Saya tanya dia, bagaimana trade war ini, Jim? Dia bilang.
Bagaimana decision making proses di Amerika?
Bagaimana relationmu dengan White House?
Saya berbicara betul-betul karena saya jadi bersahabat sama mereka.
Bukan hanya sekedar teman.
Dia bilang, "Hey Luhut,
Dia bilang, saya nggak tahu apa yang terjadi di Amerika.
Lalu saya bilang, bagaimana kamu presiden World Bank?
Dia bilang, saya nggak tahu ke mana saya komunikasi.
Nah, terus saya ketemu dengan anu presidennya apa namanya di
Mereka ngomong sama juga.
Kita juga bingung kepada siapa kita negosiasi di Amerika.
Jadi dia bilang Indonesia ini memang satu negara yang menurut saya.
Sekarang ekonominya berjalan bagus.
Nah, kita melakukan reformasi betul pajak.
Kalau kita lihat pajak kita, tax ratio kita sekarang kan bagus.
Ini dari 2017, 2018 ini sekarang 16, sekian.
Setelah tax amnesty itu.
Itu belum pernah terjadi.
Padahal kita semua tahu apa namanya.
Jadi kalau teks ini kita perbaiki terus.
Saya yakin bagus.
Tadi saya baru selesai dari blended finance.
Alternatif pendanaan di Indonesia.
Anda nggak percaya tadi itu.
Yang selama ini kalau saya dengan Pak Rudi, dengan Pak Bambang.
Dengan apa semua mendorong alternatif financing di Indonesia ini.
Jangan hanya state budget saja.
Loh, mereka kenapa bisa?
Tadi Paul Polman ada, Christian Kristalina.
You name it, ada 300 orang hadir tadi.
Tokoh-tokoh persilatan dunia.
Mereka percaya betul.
Dan saya bilang dia hanya minta satu.
Pemerintah memberikan apa namanya?
Garanti dalam konteks reformasi aturan-aturan.
Dan presiden orangnya kencang kalau gitu-gituan itu.
Beliau bilang, enggak Pak Luhut, coba.
Sama para menteri, targetin tuh di bawah 50.
Pada waktu ke depan ini, tahun depan ini.
Jadi teman-teman sekalian sebenarnya.
Kita ini yang repot tuh sebenarnya banyak yang ngomong nggak pakai data.
Jadi ngomong seenaknya aja dia gitu.
Yang mau ngomong tuh pakai anu lah, data lah.
Jangan ngomong kita mendidik.
Mendidik, saya ulangi ya.
Rakyat kita tuh jadi bodoh.
Atau kita jadi pembohong.
Nanti pembohong kena operasi lagi.
Repot lagi tuh.
Jadi saya yang muda-muda.
Saya bilang sama Pak Ketua Umum Kadin nih.
Jangan, karena sekali kita bohong.
Kita akan masuk kepada bohong kedua.
Jadi saya sebagai Menko Maritim.
Terlibat saya nggak mau, saya selalu bicara data.
Ini datanya, ini angkanya.
Kita bicara itu.
Sebab kalau tidak nanti kita masih muda.
Udah bicara gini, kita repot, Pak.
Sekali kamu bohong akan mental bohong terus.
Dan ini saya pikir harus kita budayakan di Indonesia.
Kalau kita mau lihat negeri kita ini maju.
Jadi saya pikir Pak.
CT pengusaha pribumi.
Berapa sih pengusaha pribumi yang hebat?
Kita gunakanlah sekarang profesional tadi.
Tawaran tadi, finance dari.
Itu bilang asal ke private sector.
Presiden sudah bilang juga.
Jangan BUMN semua lagi.
Dan saya juga dorong betul itu.
Makanya seperti dari LRT.
Bikin sendiri di dalam negeri.
Sehingga terjadilah vendor-vendor sekarang yang.
Ada di Madiun sana.
Jadi saya pikir ekonomi kita itu.
Baik-baik aja kok.
Ya kalau saya tanya, kalau rupiah kami ini berapa?
Dia bilang kan trade war ini akan panjang ini.
Kita lihat nanti November indikasinya.
Bagaimana di Amerika.
Dan kemudian bagaimana pertemuan G20.
Bisa damai enggak tuh?
Ya pasti makin parah.
Tadi sudah dijelaskan.
Dia pasti naikin dia punya interest rate-nya dia.
Untuk menahan tadi inflasinya.
Pasti dolar masuk ke Amerika.
Itu kan hampir sederhana.
Saya bukan ekonom ya tentara ngerti-ngerti juga lahirnya.
Tapi yang ekonom pura-pura nggak tahu.
Nah, itu yang saya kaget itu loh.
Yang ekonom dia bilang.
Saya telepon itu satu dokter terkenal itu.
Saya bilang, eh, kau kok jadi berubah angka-angkamu?
Jangan kau lacurkan profesionalismemu.
Hanya kau ingin sesuatu.
Kamu harus punya anu.
Kita hidup itu bukan hanya anu saja loh.
Saya ingin sebagai seorang tentara.
Sebagai seorang prajurit.
Kita harus punya harga diri berbangsa itu.
Dan harga diri kita sebagai ilmuwan itu.
Kalau enggak kenapa?
Kenapa kita mesti lacurin diri kita hanya
Untuk membela sesuatu yang nggak jelas.
Jadi kesempatan ini saya mengatakan.
Presiden, ya Pak CT.
Ya, presiden tuh anu enak diajak omong.
Kalau udah masuk akalnya dia.
Tancap dia gas saja itu.
Jadi nggak usah lah. Kalau Anda lawan-lawan dia.
Udahlah, selesai itu barang itu.
Saya nggak ada anu saya udah tua.
Umur saya udah 71 tahun. Tapi saya ingin katakan sama Anda,
Semua proses pengambilan keputusan itu.
Di pemerintah itu sangat transparan.
Saya Anda butuh, saya telepon aja.
Pak, ini ada begini, begini, begini.
Soalnya beliau setuju atau tidak, urusan beliau.
Tapi kita kasih alternatif.
Saya sebagai bawahan di tentara.
Selalu datang dengan alternatif.
And advantages, disadvantages dari any option tadi itu.
Ya, keputusan di presiden.
Dan presiden itu mau dengar.
Paling dia cek lagi ke sini, dia cek lagi ke sini.
Dia bam, nggak banyak dia pakai pegang.
Perbaiki leher-leher dulu enggak.
Langsung aja itu.
Jadi proses pengambilan keputusan itu very credible.
Jadi kalau Anda main-main sama presiden,
Ya karena kelihatan beliau.
Maaf nggak segagah.
Tegar saya mungkin agak dianggap enteng.
Jangan Pak, ini kungfunya.
Nanti Anda susah gitu loh.
Dalam konteks maksud saya, jangan bicara.
Yang anu lah, yang nggak benar.
Saya kenal beliau 11 tahun.
Jadi kalau bicara ekonomi beliau sangat paham sekarang ini.
Ya mungkin tahun pertama kedua.
Beliau kita ajar-ajarin.
Sekarang sebaliknya kita mulai diajarin.
Kenapa? Karena beliau punya.
Source of information yang lebih banyak dari kita.
Jadi teman-teman sekalian.
Sekali lagi kalau masalah ekonomi.
Saya sih very confident. Kenapa beliau?
Nggak nyuri kok.
Istrinya nggak dagang, beliau hanya bekerja.
Untuk kepentingan nasional. Pembantunya.
Pak Rudi lihat paten nggak ada.
Nggak ada, Rudi tahu lah, saya juga nggak ada.
Dagang-dagangan saya udah adalah kecil-kecil.
Ya udah cukup makan lah.
Jadi enggak lah. Siapa yang ada dagangannya?
Enggak ada. Ibu Ani very professional.
Dipuji oleh semua orang. Saya ke mana saya pergi,
Mereka bilang, lucky you.
Yang very credible. Lalu siapa lagi?
Sekalian, kalau soal ekonomi pengusaha.
Kan saya juga pengusaha, pernah pengusaha.
Ya masih ada usaha sih.
Jadi saya ngerti angka lah.
Jadi nggak usah kalau orang-orang yang
Dokter-dokter ekonomi itu usahanya pernah gagal.
Jangan komentar. Kalau usaha.
Lu pernah maling-maling, lu juga.
Jangan ngomong karena jejak.
Or later itu akan ketahuan.
Sekarang apalah susahnya membuka itu semua.
Jadi kita mari bangun negeri.
Kita itu baik. Jangan kita.
Iri kalau nanti terpilih dua kali.
Biar aja dua kali nanti.
Kalau sudah mau 2024.

Silakanlah. Kalau sekarang ya.
Jangan terlalu aneh-aneh lah. Itu aja.
Komentar saya, Pak. Oke.
Terima kasih Pak Luhut.
Ini Pak Luhut selalu.
Pertanyaan, ngasih komen.
Itu selalu menarik.
Bumbunya itu yang menarik.
Ini kan banyak orang.
Bertanya, gimana situasi
Perbankan kita, situasi.
Pasar modal kita dan.
Situasi industri-industri keuangan.
Yang ada dan apa kebijakan-kebijakan.
Dianggap akan bisa.
Lebih kepada pro pasar.
Ya, makasih Pak Khairul Tanjung.
Ini sekali lagi terima kasih.
Diundang pada siang hari ini.
Mempunyai bersalah. Yang diundang pertama.
Waktu soft launching nggak hadir, ya udah mau hadir.
Nggak hadir. Sekarang ini obatnya ini ya.
Kalau kita lihat bicara.
Kita sudah tahu.
Apa yang terjadi akhir-akhir.
Itu sebenarnya lebih banyak kita itu.
Kena imbas, Pak. Kena imbas ya.
Kita orang domestik mungkin dikira membela.
Diri. Yang orang asing mengatakan.
Jadi nggak usah khawatir.
You punya penduduk 260 juta.
You punya segalanya, punya.
Batu bara, punya kelapa sawit, punya.
Kita memanage yang tadi kata.
IFC Philip itu mereform, Pak.
Kata-kata yang enak.
Tapi begitu implementasi.
Sulitnya bukan main. Kata reform itu.
Bukan hal baru, Pak CT.
Semua orang tahu kita reform.
Sekarang ini kita harus reform lagi ya.
Tapi nggak apa-apa, ini adalah sesuatu.
Dinamika yang harus kita lakukan. Ya.
Sedikit ya, mungkin tidak usah krisis.
Yang lama lah, 2008 aja.
Apa yang terjadi?
Sekarang ini adalah.
Lehman Crisis kita telah.
Itu kita adalah.
Tidak kena dampak apa-apa. Ya.
Semua memuji bahwa yang kita

900 itu bagus ya. Dan
Kita tahu saya adalah pelakunya.
Saya baru lulus sekolah ya.
Orang sekolah ini Pak, tapi saya sekarang betul-betul.
Tidak teoritis dan.
Practical ya. Karena teori-teori.
Ini sebenarnya sekarang sudah.
Otodidak semua ya, practical.
Saya mereform perbankan ya.
Ya, dulu bersama-sama Pak Halim kita.
Sama-sama dibangun, ada banking reform yang
Tebelnya segini. Ada capital.
Adequacy ratio di antaranya produknya.
Adalah pembentukan LPS.
Berbagai hal ya berkaitan dengan.
Risk management dan sebagainya.
Inilah perbankan kita dites ya.
Ternyata ekor krisis 2008.
Itu negara maju.
Pada saat itu ada permasalahan.
Yang drop betul.
Ekonominya dan juga.
Dia melakukan easing, ya, easing.
Mempermudah suku bunga.
Membeli aset supaya.
Duit flashing ke mana-mana.
Dan ini untuk
Mendukung pertumbuhan lebih cepat di
Negara-negara maju yang kena krisis.
Waktu itu kita nggak sadar.
Bahwa duit ternyata.
Juga masuk ke.
Indonesia karena kita.
Memang sangat menguntungkan daripada.
Orang punya duit invest di negara maju.
Di Asia, terutama.
Indonesia sangat menguntungkan.
Ke kita sehingga cadangan devisa kita.
Pernah menyentuh
Dan waktu itu kita juga.
Negara maju melakukan reform, ya.
Drop. Kita tahu.
Harga minyak pernah menyentuh di bawah
Sehingga pada saat itu juga berimbas.
Ke kita ya. NPL per
Bangka naik ya. Pada saat itu kami
Kebetulan sabbatical di
Bank Mandiri Pak CT Jadi ngerti betul ya.
Jadi ngerti betul dampaknya.
Dan akhirnya kita.
Juga sudah siap-siap pada saat.
Kebijakan Amerika akan berdampak kepada kita.
Sudah kita persiapkan lama.
Dan akhirnya betul ya.
Bahkan baru pengumuman aja di 2003.

Bukan goyah, jadi belum melakukan.
Baru pengumuman aja udah.
Menimbulkan goncangan ya. Nah, ini
Hal-hal begini itu memang.
Tidak bisa kita hindari.
Nah, sehingga betul ya kita.
Harus mereform ya. Sehingga.
Kita pada saat itu juga pada
Saat harga minyak
Rendah kita lupa juga. Ya.
Sebenarnya sudah sejak dulu kita.
Program itu kita lakukan, Pak Menko.
Tapi ternyata ya lebih.
Bagus impor, lebih murah impor dari.
Pada buat sendiri kan gitu, lupa kita. Nah,
Nah, oke lah yang dulu-dulu.
Oke, ya. Tapi sekarang ini.
Nggak akan masuk area-area lain.
Kita sudah lama.
Sangat tergantung kepada.
Senang naruh di perbankan.
Pada saat itu. Karena.
Dapat suku bunga tanpa apa-apa.
Tanpa kerja keras setiap bulan.
Nah, inilah yang sebenarnya.
Secara struktural nggak benar. Ya.
Perbankan waktu ngasih pinjaman.
Medium long term.
Karena sumbernya jangka pendek.
Ini bukan hal baru.
Semua orang tahu.
Sehingga capital market yang nggak.
Tumbuh, Pak CT. Gimana menumbuhkan
Capital market, kredit perbankan lebih.
Dibiayai dari perbankan.
Mau kredit apa pun perbankan.
Lebih cepat dan lebih.
Menyenangkan, tapi cost-nya.
Mahal dan sangat sensitif.
Terhadap kenaikan suku bunga.
Terhadap nilai tukar dan sebagainya.
Nah, untuk itu masuklah kita.
Sektor keuangan yang sekarang.
Tahun lalu sudah kita lakukan.
Kita bisa memberikan.
Insentif orang untuk masuk pasar modal.
Tadi bahasa teorinya.
Pak Menko, namanya financial.
Pening. Tapi nama itu sejak saya
Muda di Bank Indonesia sudah.
Kita propose ya, tapi begitu eksekusi.
Nah, sekarang kebetulan.
Sebenarnya jadi ketua OJK itu sedikit.
Pendendaman yang nggak tersalurkan, Pak.
Waktu muda sebenarnya. Ya. Nah,
Sehingga ini kita reform sekarang.
Kita reform ya. Instrumen.
Kita banyakin. Mau instrumen.
Saja apa saja asal itu.
Tadi Pak Menko blended finance ini adalah.
Instrumen yang bagus, ini adalah.
Pemerintah, dan siapa saja.
Dan ini dananya di luar negeri cukup besar.
Dan ini harus.
Karena supaya ke depan.
Tidak menimbulkan social cost ya.
Sehingga dan ini ada.
Dana cukup besar di global.
Yang memang dedicated untuk.
Proyek-proyek yang menghindari.
Besar sekali. Nah, dan ini.
Bukan hanya itu, private sector di
Indonesia juga boleh.
Instrumennya bisa macam-macam, mau.
Kita ciptakan yang kita.
Listnya sudah cukup banyak sehingga kita.
Banyak sekali melakukan.
Yang tadinya belum ada.
Ini baru mulai.
Kira-kira tahun lalu lah. Ya.
EBA yang sudah lama.
Nggak pernah pecah telur. Kemarin sudah.
Pecah telur ya. Tadi.
Green bond sudah pecah telur. Jadi banyak.
Sekali hal-hal baru yang kita lakukan.
Dan ini akan.
Kita lebih banyak memberikan insentif.
Melalui pasar modal.
Nah pertanyaannya, kami pernah
Dikomplain dari perbankan, terus nanti perbankan.
Perbankan kebagian apa?
Nah, ini begitu.
Capital market masuk.
Bukan berarti perbankan.
Duitnya nggak disimpan duitnya itu.
Perbankan pasti akan.
Dikelola perbankan dengan.
Multiplier yang lebih cepat.
Dengan leverage yang lebih banyak.
Jadi perbankan nggak usah.
Ada sekarang ini kalau kredit medium.
Long term dari perbankan juga berat.
Perbankan ada BMPK.
Ya, perbankan ada.
Jadi dan tidak boleh.
Kredit dalam jangka.
Panjang tapi sumbernya jangka pendek.
Nah, ini semua akan
Pasar modal. Dan pasar modal itu.
Apalagi kalau melalui.
Suku bunga di luar berapapun nggak direct.
Langsung kepada issuer. Ya. Paling-paling.
Di secondary marketnya. Nah, bahkan
Nanti di pasar modal.
Ini juga akan ada instrumen.
Sekarang currency hedging yang
Sudah dikembangkan bersama-sama dengan.
Enggak perlu disimpan di luar negeri, di dalam.
Negeri bisa kita hedge ya. Kalau
Akan rupiah akan.
Merosot, tidak masalah.
Itu semua kita.
Harapkan nanti yang kita sebut.
Financial sector deepening akan.
Akan tercapai. Dan
Perbankan leverage-nya akan lebih tinggi.
Akan lebih banyak lagi.
Di secondary marketnya akan banyak.
Sekali yang perbankan bisa masuk ya.
Dan ada satu yang sebenarnya.
Yang kita rindukan memang sampai.
Saat ini kita belum mempunyai.
Nah, apakah security company
Bisa mereplace itu. Ternyata.
Banyak sekali hal-hal yang sebenarnya kita.
Ingin kembangkan dan pengen kita.
Kita lebih cepat lagi, tapi.
Memang harus sedikit sabar.
Karena memang kalau mungkin lebih.
Cepat lebih baik itu kadang-kadang bahaya, Pak Jajang ya.
Terima kasih Pak Cece.
Oke, makasih.
Sektor keuangan kita masih
Terus harus melakukan reform.
Karena banyak sekali.
Hal-hal yang fundamental.
Yang belum kita.
Miliki. Perbankan kita.
Belum bisa memberikan kredit jangka.
Panjang karena sumber dananya.
Pendek, harusnya pasar.
Modal itu tumbuh menjadi.
Pusat pembiayaan utama.
Tetapi juga kita.
Memahami kondisi pasar modal kita.
Yang masih belum cukup.
Dalam dan luas.
Kita belum punya developmental bank.
Juga yang mampu memberikan.
Panjang, ya, investment banking.
Yang masih limited, ternyata security.
Company juga belum mampu.
Ini PR yang masih.
Panjang di industri keuangan kita.
Ini pasar dengan.
Penjaminan ini hanya 2 miliar.
Apa ada kemungkinan?
Untuk ditingkatkan jumlahnya.
Atau bisa menjadi blanket guarantee.
Apakah kalau ada bank
Yang nanti bermasalah.
Punya cukup amunisi.
Untuk mengatasi permasalahan.
Ini ada pertanyaan-pertanyaan yang selalu.
Ditanya oleh pasar.
Kita tentu dalam kesempatan ini.
Pengen Pak Halim bisa menjawabnya.
Secara lugas dan jelas.
Silakan Pak Alif.
Baik, terima kasih Pak CT.
Pertama-tama saya mengucapkan selamat dulu.
Untuk launching dari CNBC ini.
Pertanyaan Pak CT ini.
Gampang-gampang susah kalau dijawabnya nih.
Kalau dalam kondisi normal kita.
Ngomongnya lebih enak, tetapi kondisi seperti
Sekarang kalau salah-salah ngomong.
Bisa diartikan negatif.
Tapi mungkin begini.
Tantangan yang dihadapi.
Di sektor keuangan tentu tidak hanya.
Di sektor perbankan, tetapi juga.
Terutama sekali lagi di sektor.
Non banknya. Pak Wimbo tadi sudah.
Tugasnya LPS itu sebetulnya ada tiga.
Memberikan penjaminan terhadap.
Deposit yang ada di perbankan.
Apabila ada bank yang bermasalah.
Diserahkan ke LPS, kita buat.
Resolusinya. Dan yang terakhir.
Kalau misalnya terjadi.
Banyak bank, pemerintah.
Merasa memerlukan direstrukturisasi.
Juga melakukan hal itu.
Jadi ada tiga pokok ini.
Tentu kita berharap OJK.
Kalau OJK-nya oke, LPS lebih oke.
Namun secara makro Ibu Bapak sekalian,
Kita mengalami masalah.
Tabungan dalam negeri kita.
Current account deficit kita sekarang.
Dan ini menjadi salah satu sumber.
gejolak yang ada di pasar keuangan.
Kita terutama di bidang kurs.
Menyampaikan hal ini karena ini.
Kaitannya nanti dengan saving.
Salah satu bentuk saving itu adalah
Tabungan dan deposito dan giro.
Yang ada di perbankan.
LPS sangat menaruh perhatian terhadap.
Perkembangan DPK karena.
Hidupnya LPS itu datangnya dari premi.
Yang dibayarkan berdasarkan DPK.
Jadi kami sangat melihat.
Perilaku yang ada di DPK ini.
Ibu Bapak sekalian, secara makro,
Artinya adalah tabungan dalam negeri.
Kita kurang, makanya negatif.
Nah, tapi saya ingin memberikan gambaran.
Secara jangka panjang.
Dalam 5, 6 tahun terakhir,
Sejak 2013, kalau Ibu Bapak.
Mencoba mentotalkan akumulasi.
Defisit transaksi berjalan kita.
itu kurang lebih satu ratus sepuluh
Ada tahun di mana kita.
Defisitnya rendah, ada.
Yang tinggi. Berapa
Kira-kira dana yang masuk.
Untuk menutup gap itu.
Kalau kita mengambil data dari
Yang ada di balance of payment.
Artinya kita kemasukan.
Miliar dolar dalam 6 tahun terakhir.
Mungkin Bapak Ibu nggak menyadari hal ini ya.
Nah, ini berita baik sebetulnya.
Buat kita, karena kita.
Punya tabungan orang luar negeri.
Yang ditaruhnya itu
Tidak harus berada di.
Nah, ini yang kita perlu lihat. Hanya memang.
Tahun ini tiba-tiba saja.
Atau tabungan orang luar negeri.
Itu menyusut sekali.
Nah, kalau Bapak Ibu mau tanya.
Berapa komposisinya? Dari 100.
Miliar itu komposisinya itu kurang
Itu dalam bentuk FDI.
Dalam bentuk portofolio.
Kenapa bisa lebih dari 100?
Dana yang masuk ke Indonesia itu.
Ada yang jangka panjang.
FDI, ada yang jangka pendek.
Nah, sekarang pertanyaannya ke mana?
Yang 30 miliar dolar itu yang net itu.
Nah, saya berharap tadinya.
DPK di perbankan itu naik.
Kalau Ibu Bapak sekalian lihat dalam.
Tahun terakhir.
Pertumbuhan DPK itu melambat.
Tadi pernah di atas 15%.
Juga pada waktu tahun 2012.

Tapi secara perlahan sekarang.
Menurun kembali dan baru.
Akhir-akhir ini kredit kita.
Tentu pertanyaannya kenapa?
Uang yang datang dari luar negeri.
Itu kok tidak masuk ke DPK kita?
Nah ini, apakah
Ini karena kebijakan LPS-nya.
Yang salah? Nah, itu pertanyaannya, Pak.
Tadi Pak CT tadi.
Jaminannya kurang, penjaminannya.
Kalau Ibu Bapak mempertanyakan itu.
Ada salah satu alat.
Ukur yang biasa dipakai secara internasional.
Untuk mengukur berapa besar.
Penjaminan yang sewajarnya.
Itu biasanya dibandingkan antara.
Dibagi dengan GDP per kapita.
Indonesia itu 2 miliar.
Dolar itu kurang lebih setara.
Sekarang sekitar 140 ribu.
US dollar. Dibandingkan
Dengan katakanlah 4.000.
Dolar per kapita.
Kursnya yang Ibu Bapak pakai.
Sekitar itu perkaliannya.
Dan ini saya rasa salah satu.
Coverage yang paling tinggi di dunia.
Coverage-nya itu adalah 200 ribu.
Tapi per kapitanya mereka mungkin sudah 40.
Atau 50 ribu.
GDP per kapita di sana.
4 atau 5 kali.
Kita jauh melampaui itu.
Jadi kalau itu yang dipertanyakan.
Apakah kita perlu blanket guarantee?
Saya rasa bukan itu isunya.
Pertanyaannya adalah mengapa?
Dana pihak ketiga yang
Dari perbankan itu melambat.
Pertanyaan kami di LPS.
Apakah ini gejala sementara?
Gejala sementara artinya mungkin.
Karena suku bunga dunia sedang turun.
Masyarakat akhirnya pindah.
Ke pasar modal. Nah, kalau
Kita lihat di Indonesia, memang.
Pasar modal kita dalam.
Enam tahun terakhir.
Indeksnya itu naik 3 kali lipat.
Sekitar 2 ribuan lebih sekarang sudah.
Walaupun sempat di atas 6.000.
Sekarang dibalik sedikit. Tetapi
Masih kita tidak memungkiri.
Apakah ini juga
Gara-gara ini. Ternyata.
Tidak juga, Pak. Data-data.
Dana pihak ketiga yang besar itu.
Sebagian besar ternyata.
Tidak masuk ke dunia keuangan.
Mencoba mencari sebabnya kenapa.
Ada satu kajian yang dilakukan.
Oleh salah satu bank.
Perilaku masyarakat Indonesia.
Di situ adalah.
Di antara negara ASEAN,
Aja nih supaya memberikan gambaran.
Dalam US dollar. Indonesia.
Itu kurang lebih.
Jadi dua kali lipat dari Indonesia.
Sedikit kalah dengan Indonesia.
Kalau Singapura gede sekali.
Kalah dengan kita.
Vietnam lebih rendah lagi, 5.000.
Artinya kita tidak miskin.
Nah, sekarang coba kita
Bandingkan berapa besar dana.
Yang dikumpulkan oleh perbankan mereka.
Di sana. Caranya adalah.
Membandingkan dana.
Jadi di sini.
Dibagi dengan GDP.
Tahun terakhir.
Sudah di atas 100.
Nah, sekarang pertanyaannya,
Itu ke mana uangnya?
Yang membagi tadi kekayaan itu dibagi.
Yang financial assets.
Ternyata orang Indonesia itu.
Banyak sekali menyimpan uangnya.
Yang sangat menarik adalah kalau kita
Indonesia adalah negara yang paling
Yang memegang non financial.
Aset dibandingkan bahkan dengan.
Dengan Thailand maupun.
Dengan Vietnam. Jadi rupanya.
Orang Indonesia ini suka, belum suka.
Rasionya ini kalau di Indonesia
Ini dari total wealth-nya.
Lalu untuk Malaysia.
Jadi Ibu Bapak sekalian,
Kelihatannya orang Indonesia belum percaya.
Ya dengan sektor keuangan gitu loh.
Nah, ini tentu bagi OJK.
Bagi LPS tentu dan juga pemerintah.
Ini menjadi tantangan.
Yang masih di bawah tempat.
Saya nggak tahu, mungkin ini.
Kebanyakan mungkin bentuknya dalam bentuk tanah nih Pak.
Mungkin bagi pemerintah.
Ini perlu ada ini.
Untuk jangan membuat, bukan.
Jangan, maksudnya kita harus membuat.
Financial assets itu lebih menarik.
Oleh karena itu tentu.
LPS tidak bisa sendirian, Pak CT.
Kalau hanya untuk bisa.
Coverage-nya menjadi lebih.
Baik, itu nggak, udah bukan.
Isu itu barangkali.
Tapi di antara ini saya rasa ini adalah.
Masalah tax incentive saya rasa.
Saya mendengar Menteri Keuangan.
Sedang sangat serius mungkin.
Pak Luhut juga pasti tahu.
Panjang, tetapi sedang mencoba.
Melakukan review agar.
LPS tentu akan juga mencoba.
Mencari respons apa yang.
Domestic savings yang.
Masih belum bisa masuk.
Ke dunia keuangan itu digali lebih lanjut.
Ini merupakan potensi.
Dan saya rasa kalau itu bisa.
Sebagian dari kebutuhan kita.
Untuk tabungan dalam.
Negeri itu bisa terpenuhi. Walaupun
Terus terang sebelum saya mengakhiri,
Pak Ceti, pendalaman.
Finansial hanya dalam bentuk rupiah.
Kita tidak cukup.
Kita juga harus mampu.
Mendalamkan pasar keuangan kita.
Yang dalam bentuk dolar.
Ini ada beberapa cara. Singkat.
Saja mungkin Pak CT untuk.
Mendatangkan dolar tentu kita tahu.
Ini perlu waktu. Bank Indonesia.
Sudah melakukan menggunakan suku bunga.
Dan ini sedikit banyak ada.
Pengaruhnya, menahan keluarnya.
Luar negeri itu juga.
Pemerintah juga sudah berusaha agar.
SBN-nya tetap menarik.
Tentu ini akan ada lagi.
Langkah-langkah lanjutan kita harapkan.
Agar supaya savings dari luar negeri ini.
Bisa datang lebih lagi masuk.
Dan yang berikutnya tentu saja adalah.
Kita bisa membuat.
Di luar negeri. Memang tidak.
Banyak negara yang bisa melakukan itu.
Sepanjang kita bisa menjaga.
Agar negara kita tetap bisa investment.
Grade dan bahkan bisa menjadi lebih baik.
Saya rasa ini adalah jangka.
Langkah yang harus kita lakukan.
Walaupun ini jangka panjang.
Dan yang berikutnya tentu saja ya.
Yang tadi saya katakan.
Penggunaan tax incentive menjadi
Sangat penting dalam situasi seperti
Sekarang ini. Karena ini ada kan.
Yang diberikan oleh pemerintah Indonesia.
Kalau menggunakan jalur dari bank sentral.
Saya rasa suku bunga ini bisa turun naik.
Tapi kalau pajak tentu.
Kan agak lebih permanen.
Mungkin itu Pak yang dapat saya sampaikan. Oke, makasih Pak Halim.
Satu hal yang menarik.
Ternyata pertumbuhan dana pihak ketiga.
Di perbankan itu.
Seperti yang diharapkan.
Mengalir ke sektor lain di luar.
Perbankan, ternyata juga tidak.
Rupanya orang Indonesia ini.
Lebih senang nyimpen tanah, nyimpen aset.
Dan nyimpen lain-lain.
Nah, saya khawatir ini juga.
Simbol kepercayaan terhadap.
Masih belum, juga kepercayaan.
Terhadap currency juga menjadi.
Issue. Nah, ini adalah.
Bersama. Pak Rosan.
Kan di Kadin pasti banyak diskusi-diskusi.
Pertanyaan banyak yang belum.
Dijawab ya. Apa sih?
Harapan dunia usaha sebenarnya.
Juga kepada kalau ada.
Kepada sektor keuangan. Ya, silakan.
Terima kasih, Pak CT.
Sebelumnya selamat grand launchingnya.
Memang kalau boleh saya sampaikan.
Namanya juga pengusaha. Ya.
Yang pasti pertama nggak pernah mau rugi.
Dan kalau kita
Pemerintah sekarang terus terang.
Itu sangat responsif.
Pemerintah dan dunia usaha harus.
Sinergi. Untuk apa?
Kalau kita ingin semua.
Kebijakan dan polisinya itu menjadi optimal.
Dan bisa diimplementasikan di
Dunia usaha itu komunikasinya.
Pertemuannya rutin dari.
Level Bapak Presiden, Bapak Wakil Presiden.
Pak Menko, Menteri, sampai ke
Gubernuran. Mungkin saya.
Ke kantor Pak apa Kepala.
Setiap minggu kali dipanggil.
Datang sendiri apa karena dipanggil?
Sendiri dan dipanggil.
Oh, dua-duanya ya. Ini udah dipanggil.
Karena kenapa? Karena
Sebelum mereka mengambil kebijakan.
Dengan dunia usaha. Itu yang benar.
Kebijakan itu sudah diambil tanpa konsultasi.
Dengan dunia usaha, mohon maaf.
Ini juga berlaku juga dengan.
Gubernur Bank Indonesia. Sebelum
Mengambil kebijakan, bicara dulu kan.
Kali sampai final, ini sudah final.
Itu yang kita harapkan. Dan ini
Alhamdulillah sekarang sudah berjalan baik.
Saya boleh bilang hampir di semua kementerian.
Ya, ada satu dua yang belum lah gitu.
Hanya sekali dua kali, regular.
Ada tidak ada masalah.
Kita ketemu. Karena itu adalah yang
Benar. Dan sekarang kita
Melihat bahwa keadaan.
Perekonomian kita ini.
Pada saat pertumbuhan sekarang.
Ya tentu harapan lebih tinggi.
Ini kembali lagi ke
Pada saat keadaan sedang.
Terus bertumbuh. Ya, kebijakannya.
Ini juga harus disesuaikan.
Pada keadaan ekonomi bagus.
Kebijakan mesti banyak.
Diperkuat, digas. Tetapi pada saat
Keadaan sekarang ya mesti agak diperlonggar.
Banyak kebijakan-kebijakan terutama dalam
Fiskal insentif, perpajakan.
Yang menurut saya itu.
Sangat-sangat baik. Saya mengapresiasi.
Bu Ani lah.
Dan juga Dirjen Pajak.
Kalau misalnya ada yang
Kurang pas, kita langsung bicara.
Tapi targetnya naik.
Justifikasinya agak susah tuh.
Jadi kita mengharapkan.
Komunikasi ke pemerintah ini.
Selalu terbuka dan sangat baik.
Tapi di dunia usaha.
Hal yang saya menyampaikan.
Di dunia usaha, semuanya.
Pemerintah udah tahu. Udah.
Jawabannya udah tahu juga.
Tetapi kadang-kadang untuk actionnya.
Untuk roll out-nya.
Itu yang agak.
Eksekusinya agak lambat.
Alhamdulillah kita punya Bapak Presiden yang
Actionnya tuh benar-benar.
Kalau jalan, jalan.
Itu benar-benar kita apresiasi. Dengan begitu.
Di tengah begitu tantangan.
Di tengah begitu gejolak.
Perekonomian dunia ini.
Kita masih bisa bertumbuh.
Dan menurut kami ya that's the new equilibrium.
Beberapa tahun ke depan. Melihat dari
Semua yang ada gitu.
Dan tapi memang.
Kita juga melihat.
Approach-nya ini tidak bisa.
Semua dalam short term approach. Ya.
Semua kita juga harus melihat dalam
Kebijakan-kebijakan BI ini.
Terutama dalam hal menahan.
Itu sudah baik, tapi kenaikan.
Suku bunga kan itu kalau saya bilang hanya panadol aja gitu.
Jadi makan obat supaya.
Panasnya turun dikit. Tetapi
Kita harus buat kebijakan yang
Memang long term view. Apa sih?
Ya, kita mesti harus bangun industri kita.
Kita mutlak harus mempunyai industri nasional.
Yang sehat dan kuat.
Dan yang kedua adalah tentunya.
Pembangunan yang saya setiap sering.
Suarakan adalah pembangunan sumber daya manusia kita.
Apabila kita ingin mempunyai pertumbuhan.
Yang berkualitas dan berkelanjutan.
Sumber daya manusia kita juga harus kita.
Itu mutlak menurut kami.
Nah, oleh sebab itu,
Dalam hal ini.
Kita juga inginnya semua.
Kebijakan pemerintah, ini dunia usaha.
Terstruktur dan terukur.
Kendala kita nomor
Paling besar yang saya dapat masukan baik dari.
Itu apa sih? Regulasi.
Tantangan paling besar adalah.
Antara pemerintah pusat dan pemerintah daerah.
Itu tantangan nomor satu yang paling besar.
Di pemerintah pusat.
Untuk industri ini sesampai di daerah.
Nah, bagaimana kita mencoba
Diskrepansi kebijakan antara.
Pemerintah pusat dan juga pemerintah daerah.
Itu yang pertama.
Kedua, yang kita juga menjadi
Sering kendala adalah.
Kebijakan pemerintah yang
Tidak konsisten. Itu juga berdampak langsung tuh.
Kepada dunia usaha.
Karena tiba-tiba ada kebijakan yang apa? Yang
tidak mendukung dunia usaha
Itu dampaknya langsung kepada perusahaannya.
Itu juga menjadi penyebabnya.
Oleh sebab itu, pemerintah memang sudah
Meluncurkan yang dibilang dengan one single submission.
Spiritnya sangat baik, mencoba.
Dari level kementerian sampai.
Provinsi, kabupaten, kota.
Tapi memang perlu ada perbaikan.
Dan makan waktu, tetapi saya meyakini.
Kalau ini sudah berjalan baik, ini akan menjadi
Suatu lompatan atau leapfrog yang sangat besar.
Dalam pertumbuhan perekonomian kita.
Terutama dalam mengundang investasi.
Masuk ke Indonesia. Karena
Investasi kita dibandingin negara-negara lain sebenarnya.
Masih sangat kecil.
Masih jauh dibandingin dengan.
Banyak negara ASEAN lainnya.
Karena kembali lagi.
Kita juga harus
Tidak perlu kok harus datang atau invest di Indonesia.
Kita harus sadar itu. Jadi kita harus keep reforming.
Ease of doing business juga improving dan.
Bapak Presiden bilang nggak puas, terus improving.
Sampai nomor 40 2 tahun ke depan.
Sudah banyak pengakuan dari banyak rating agency.
Kita inginnya itu lebih cepat.
Tapi kadang-kadang kita maunya lari,
Banyak peraturan membuat kita jalan.
Kadang-kadang merangkak. Mungkin itu Pak. Oke.
Waktu kita tidak banyak lagi karena.
Kita ini live dan masih ada satu panel lagi.
Pertanyaan yang timbul di pasar.
Yang belum bisa dijawab.
Bisa menjawabnya dengan.
Singkat-singkat karena banyak ini pertanyaannya ya.
Banyak pelaku pasar, para ekonom.
Kadin sudah merekomendasikan juga.
Kenaikan harga BBM.
Tapi tahun ini tahun politik.
Nah, banyak orang
Itu merasa bahwa.
Agak kurang keberaniannya.
Atau belum berani.
Untuk masalah politik.

Beranikah pemerintah menaikkan
Pak CT nanya yang.
Pertanyaannya harusnya.
Sebenarnya tanya presiden ini.
Tapi saya sebelum.
Pak CT juga kira-kira jawabannya.
Udah tahu juga lah.
Saya mau sedikit karena saya ketua pelaksanaan.
Annual meeting IMF ini.
Untuk teman-teman ini kan intelektual di sini.
Kalau ada isu kami pakai mobil mewah.
ini bukan masalah
Saya naik mobil sama Jim Kim itu.
Dia tanya masalah politik.
Saya bilang memang ada politik dikit-dikit lah.
Tapi kadang-kadang kami disukan pakai mobil mewah.
Nah, ini mobil yang kau pakai ini salah satu yang mewah.
Ini Mercedes E200 tahun 2015.
Jadi mobil taksi.
Jadi Bapak Ibu sekalian, kami nggak ada 400 mobil itu.
Kami sewa tuh dari Bluebird.
Ya, sewa dari situ.
Jadi kalau ada yang ngomong makanya saya bilang jangan nyinyir gitu.
Semua hemat kami.
Memang pagu anggaran saya dapat.
Saya ketuanya. Jadi Ani nggak ada urusan.
Dan itu saya hadir di DPR Komisi 11.
Tapi 855 itu tidak saya gunain semua.
Sampai sekarang kira-kira 566.
Tapi dari 566 tadi malam itu kami masih.
Coba lebih lagi gitu.
Jadi saya pertanggungjawabkan.
Dan kami memang minta diaudit supaya itu bagus.
Yang kedua, tadi memang reform trade war ini.
Saya ingin jawab sedikit nambah.
Trade war ini buat kita sebenarnya menguntungkan.
Kita terpaksa melakukan alternatif-alternatif.
Untuk memperbaiki segala macam di republik ini.
Yang tidak efisien.
Seperti B20 tadi disebutkan.
Itu saya acting Menteri ESDM.
Itu saya tanda tangan permennya itu.
Permen saya tanda tangan plus.
Tapi terlambat kita jalanin.
Ya sudahlah, sekarang kita jalanin.
Jadi kita banyak alternatif sehingga kita mengurangi.
Nah, memang di kita sendiri, ini juga saya.
Nanti kan ada teman-teman lain-lain kalian jadi menteri.
Jangan pikir kalau menteri itu.
Nggak selamanya kau jadi menteri.
Jadi kamu harus bisa juga lihat.
Jadi Anda harus bisa memberikan terbaik ke bawah itu.
Saya bilang tadi waktu pertama, apa namanya.
Jejak digital kita itu tidak akan hilang.
Bagaimanapun kita
Kita kan semua terukur, tahu.
Kita mau maling atau tidak.
Jadi yang saya pikir satu.
Yang di Pak Jokowi sampai sekarang ini menurut saya bagus.
Terus proses pengambilan keputusan.
Menurut saya bagus.
Nah, sekarang Bapak tanya tadi.
Berani nggak Presiden Joko Widodo?
Jangan ditanya, Pak.
Ya kalau memang perlu waktunya diambil aja keputusan itu.
Dan kami pastilah memberikan alternatif-alternatif.
Apakah dinaikkan? Kalau dinaikkan berapa?
Saya tidak akan kaget.
Kalau besok lusa kapan?
Beliau mengatakan, ah udah benar ini.
Tancap aja diputusin di jalan aja.
Jadi nggak usah ada challenge.
Nggak akan banyak pegang-pegang leher baju.
Ragu sini, ragu sana, tidak akan ada itu.
Hanya cari momen yang pas untuk menaikkan itu.
Kapan mau dinaikkan ya kita lihat aja.
Jadi kalau saya tidak.
Beliau tidak ada ragu-ragu.
Karena saya kenal beliau.
Tidak akan ada ragu-ragunya.
Dia malah bilang tarung kita kalau perlu.
Saya bilang jangan tarung-tarung Pak, nanti Bapak.
Jadi Kopassus lagi. Jadi sebenarnya enggak, jadi saya minta teman-teman.
Pak CT jawabannya udah tahu juga lah itu.
Yang kedua, Pak Luhut. Ya.
Ini pertanyaan pasar semua.
Dunia usaha merasa.
Kenapa? Karena banyak.
Semuanya dikasih ke BUMN.
Penunjukan langsung ke BUMN.
Ya, semua BUMN.
Swasta dapat apa? Saya berharap Kadin tadi yang bersuara.
Kenapa jadi saya yang bersuara sekarang?
Ya, kalau saya salah satu.
Yang pro Pak CT.
Karena mungkin ada sedikit latar belakang pedagang.
Tapi presiden sama.
Presiden itu sangat pro pasar.
Lah ini kita lama-lama.
State owned company lama-lama kita jadi.
Sosialis nanti gitu. Jadi memang.
Porsi itu harus lebih banyak lagi diberikan kepada.
Swasta dan itu membuat.
Market kita lebih kuat. Jadi tidak.
Biarlah masyarakat itu tumbuh.
Masa ada satu dari hulu ke hilirnya.
Di satu BUMN itu.
Kita sendiri, sampai tukang bungkus.
Pun dari anak perusahaan BUMN.
Kan tidak sehat itu.
Jadi saya selalu mendorong seperti misalnya.
Ini, Patimban.
Patimban itu karena saya pernah.
Mereka bilang sedikit, enggak usah, biar bersaing.
Jadi Patimban itu biar swasta.
Terus kemudian di Priok.
Itu tadi sudah masuk Pelindo.
Di nanti apa Banjarnegara itu.
Biar swasta, mereka bersaing.
Pasti kasihkan servis yang bagus.
Nah, itu yang tidak kita pelihara selama ini.
Monopoli kayak dia aja yang paling hebat sendiri.
Jadi saya pikir ekonomi kita kurang kuat.
Kalau begitu. Nah, seperti contoh.
Morowali. Morowali itu memproduksi slab.
Costnya lebih murah.
Krakatau Steel masih impor.
Bagaimana enggak current account deficit kita?
Bisa hampir 30 miliar dolar tahun ini.
Ya kita sendiri yang bego.
Nah, kita harus perbaikin itu.
Presiden perintahkan sekarang bikin.
Kepres sudah dikeluarin bikin mengenai.
Local content. Saya kebetulan ketuanya.
Kalau udah begini coba-coba main-main.
Karena kita punya 4 pabrik pipa.
Bapak Ibu sekalian.
Nggak sesuai dengan.
Apa namanya, spek.
Lah spek itu dia bisa ekspor keluar kok.
Kok kita nggak bisa?
Sekarang kita mau bikin nih sekarang.
Saya mau selesai ini karena masih sibuk IMF.
Mau bikin pokoknya semua.
Perusahaan minyak kita atau KKSK itu.
Harus setahun sebelumnya membuat programnya.
Sehingga industrinya tadi bisa jalan.
Jadi jangan semua harus.
Pemerintah saja, nggak benar itu.
Yang terakhir pertanyaan untuk Pak Luhut.
Daya beli yang melemah.
Apa langkah yang dilakukan?
Agar daya beli ini.
Dan karena kita tahu domestic consumption.
Mayoritas daripada PDB.
Kita. Tentu kalau daya belinya.
Tidak terdorong ya akibatnya.
Pertumbuhan ekonominya juga tidak akan.
Tumbuh sesuai dengan apa yang diharapkan.
Apa yang dilakukan?
Oleh pemerintah. Sekarang ini kan pemerintah.
Ini pertama melihat anu yang paling.
Penting sebenarnya semua saya belajar.
Sekali lagi saya tentara, bagaimana.
Merusak gedung ini, itu saya ahlinya.
Perjalanan waktu jadi belajar.
Yang saya pelajarin selama 4 tahun ini.
Dan selama saya jadi pengusaha.
Harga pangan itu kalau kita bisa.
Pelihara, terutama beras.
Itu kita steady. Saya kira akan kita bisa pelihara.
Dan kalau itu bagus.
Maka mau bagaimanapun jungkir balik.
Itu rakyat itu sepanjang dia makan.
Nggak ada masalah. Yang ribut kan kita.
Karena kita tadi utang dolar.
Ya bengeklah kita.
Tapi kalau rakyat ini sekarang.
Saya pikir yang perlu kita perhatikan sebanyak mungkin.
Kita buka lapangan kerja.
Sebanyak mungkin tadi kita perhatikan tadi.
Apa namanya, kebutuhan-kebutuhan rakyat.
Jadi saya pikir kalau itu kita lakukan.
Tadi diversifikasi tadi jangan semua BUMN.
Banyak lapangan kerja diberikan ke swasta.
Itu akan juga menciptakan nanti.
Purchasing power yang bagus.
Tapi sementara itu pemerintah dengan
Dana desa itu.
Ini kan yang paling penting.
Tadi Pak Eko ada di sini. Dana desa itu membantu sekali.
Gini rasio kita jadi turun.
Jadi sekarang di bawah 0,41.
Kemudian kemiskinan kita turun.
Jadi di single digit pertama kali.
sejarah jadi sembilan delapan puluh dua
Jadi banyak indikasi-indikasi sebenarnya.
Yang membuat kita ini.
Tambah bagus. Apakah ini gampang?
Tidak gampang. Jadi proses ini juga.
Tidak mudah. Jadi orang bilang,
Ada ekonom bilang ini begini.
Kau waktu dulu menjabat beres nggak kau bikin gitu?
Ya, beres nggak?
Nggak beres juga kau bikin, malah kau punya.
Di audit BPK.
Kok nggak beres juga kau saya gitu.
Jadi jangan Anda terus.
Orang lihat track recordmu, apa yang
Kau lakukan. Atau kau jadi pedagang.
Tahu-tahu perusahaanmu bangkrut, kau ngeritik.
Jadi janganlah kalau Pak CT.
Ngeritik boleh, dia sukses, ya kan.
Jadi mosi yang kritik.
Itu yang kredibel lah, jangan yang
Mengkritik itu track recordnya tak jelas.
Barang itu. Jadi saya pikir.
Memang tidak semudah itu naiknya.
Memang juga sejalan dengan ekonomi.
Dunia, sejalan juga dengan.
Lapangan kerja dan jalan juga.
Dengan penggajian yang kita punya.
Sekarang ini. Oke, terima kasih.
Saya ingin sekarang.
Mulai dari Pak Rosan.
1 menit, 1 menit, 1 menit.
Ya, untuk semuanya karena.
Waktunya juga sudah habis.
Apa yang harus
Kadin melihat apa yang harus.
Dilakukan oleh apakah dunia.
Usaha ataukah pemerintah.
Begitu juga Pak Halim.
Ya, begitu juga Pak Wimbo.
Nanti terakhir tentu dari Pak Luhut.
Ya, untuk kita.
Ya, mengatasi permasalahan.
Yang kita hadapi ini.
Karena tentu yang namanya.
Republik ini bukan hanya milik pemerintah.
Tetapi milik semua pihak.
Ya, kalau kita bersatu.
Tentu akan lebih mudah kalau kita.
Tidak bersatu pasti kita lebih.
Sulit untuk mengatasi permasalahannya.
Pak Rosan. Terima kasih.
Mungkin yang seperti yang saya sampaikan tadi bahwa.
Kuncinya adalah komunikasi.
Dan juga kolaborasi antara.
Antara pemerintah dan dunia usaha dan pemangku kepentingan.
Lainnya. Karena dengan kita makin
Semua hal bisa kita bicarakan dan pasti
Ada solusinya. Oleh sebab itu,
Hal ini perlu kita lakukan.
Secara reguler yang di mana sekarang sudah dilakukan.
Masukan baik di kala baik.
Dikala sedang baik maupun dikala sedang kurang.
Itu bisa berjalan dengan baik. Dan yang paling
Penting adalah bagaimana.
Semua kebijakan pemerintah.
Itu bersama-sama dengan usaha.
Kuncinya satu komunikasi kami adalah.
Karena itu adalah PR kita nomor satu.
Yang menurut kami harus.
Bisa diselesaikan bersama.
Creating jobs. Terima kasih.
Terima kasih. Pak Halim.
Terima kasih Pak CT. Ibu Bapak sekalian.
Saya rasa masalah yang kita hadapi ini.
Memang kita masih melihatnya.
Datang dari luar negeri. Namun.
Tentu saja kita tidak boleh biarkan.
Penyakit ini terus menghinggapi tubuh.
Kita lama-lama kekuatan fisik.
Kita juga akan menurun. Oleh karena itu.
Saya rasa pemerintah.
Juga otoritas di antara kami.
Harus fokus. Kalau
Kita membagi-bagi ekonomi kita ini.
Dalam neraca rumah tangga.
Nggak ada masalah di kita. Neraca.
Nggak ada masalah, malah mereka sudah preemptif.
Mengendalikan fiskalnya, defisitnya.
Maksimum 3% lah.
Tapi sekarang kita malah membaik.
Nah, sekarang tinggal masalahnya.
Di neraca luar negeri.
Yang tercermin mencerminkan.
Nah, di koperasi ini ada dua jenis.
Koperasi yang swasta murni dengan yang
Kita barangkali perlu.
Yang ada di sektor kuasa fiskalnya.
Pak. Saya rasa ini Pak Luhut.
Pak Menko pasti paham.
Ini pasar pasti menunggu. Mudah-mudahan.
Berbagai kebijakan yang ditempuh.
Oleh pemerintah untuk mengendalikan impor.
B20 tadi, dan berbagai.
Langkah-langkah kita akan segera.
Saksikan dampaknya dan ini.
Mungkin akan bisa membawa ekonomi.
Kita menjadi lebih stabil.
Dalam jangka yang lebih panjang.
Kami di sektor keuangan.
Akan berupaya membuat.
Pendalaman pasar, terutama rupiah.
Itu menjadi lebih cepat.
Kami akan bicarakan di KSSK.
Pak CT, terutama sekali.
Dalam pandangan saya pribadi.
Kita coba buat sedemikian rupa supaya orang.
Nih, ya. Yang pertama, kita harus
Reform structural tadi karena apa? Karena strukturnya kita ini sudah lama memang timpang.
Satu, penduduk kita tambah banyak. Tapi semua perlu makan, sandang, perlu mobil, perlu.
Tapi kita nggak pernah mendevelop ini domestically. Nutup gap dengan impor ini.
Yang membuat neraca pembayaran kita melebar persistently. Ini harus dibetul. Nah, fundamental ini.
Yang harus dibetuli yang melalui sektorialnya dibetulin, teksnya dibetulin, semua dibetulin. Sektor keuangan termasuk.
Supaya ini menstimulus untuk produksi dalam negeri dan memberikan insentif, itu aja.
Yang ini sebenarnya pemerintah sudah on track ya, beberapa program sudah dilakukan dan kita sama-sama kita.
Partnership pemerintah swasta, swasta swasta silahkan ya. Blended finance semua ada ya.
Yang kedua, kita harus menciptakan sentimen positif.
Ya huak-huak janganlah, ini menjadi sentimen yang tidak positif, simple sebenarnya.
Do the best, transparan ya, dan benar. Ya, ini untuk menciptakan sentimen positif sama-sama kita ya.
Kalau nanti fundamental betul sentimennya dibuat-buat terus ya orang mana percaya, nggak percaya.
Nah, inilah penting sentimen. Yang ketiga, direction dari policy maker. Harus itu.
Sehingga sektor swasta itu ngerti ini apa yang menjadi prioritas.
Ini bukannya sombong, sudah kita buktikan. Kita bingung tahun lalu kredit.
Very aktif ngasih direction. Ini loh sektor yang priority pariwisata. Ini loh sektor.
Perumahan, ini loh sektor perikanan, ini sektor, sehingga perbankan juga akan mengikuti.
KUR kita kasih cool cluster. Kalau nggak dikasih direction.
Masa ini bank-bank itu ngetokin pintu satu-satu jualan KUR, Pak. Ya, itu untuk
Dapat 1.000 nasabah aja susah. Tapi begitu klaster sekali tembak 5.000 nasabah. Ya.
Sekali tembak tuh dalam satu klaster. Nah, ini akan lebih cepat. Lantas juga.
Prioritas-prioritas korporasi yang lain, kita kasih direction. Direction bukan.
Berarti intervensi, Pak. Decision ada di bank dan ada di financial sector. Capital market kita.
Dorong supaya cepat. Nah, dengan cara begitu tiga poin itu insya Allah nanti ini.
Bisa menyelesaikan masalah bangsa kita, Pak. Terima kasih. Terima kasih. Pak Luhut. Ya, saya singkat.
Saja memang satu yang penting pemerintah itu mau mendengar dan itu sekarang.
Memang ada. Jadi tadi Pak Ketua Umum Kadin Pak Rosan bilang itu betul. Saya
Dengan Pak Rosani suka bicara, dengan Pak Wimbo bicara, dengan BI kami.
Bicara. Jadi dengan begitu proses pengambilan keputusan.
Itu betul-betul memang proses apa keputusan yang bisa jalan. Jadi tiga.
Strategi kita mengatasi keadaan ekonomi sekarang itu.
Tidak lahir dari presiden, dari kita aja di kabinet, tapi itu lahir dari diskusi.
Kita dengan private sector, dengan BI, dengan OJK, dan juga di dalam pemerintah.
Ini saya kira yang sangat baik dan itu harus dipelihara terus ke depan. Dan.
Pemerintah harus mau mendengar di bawah. Kadang-kadang sakit. Kita
Merasa sombong bahwa saya menteri.
Gua kan menteri kuasa. Lu berapa
Lama lagi menteri, lu kan dibayar rakyat.
Mesti ada anu di situ.
Jadi mesti ada pikiran seperti itu sebagai seorang.
Pejabat negara. Nah, kalau ini.
Terus dipelihara, saya yakin.
Kita akan bisa mitigasi ini semua.
Tidak ada satupun saya katakan.
Keputusan, misalnya nanti mau presiden.
Mau naikin BBM atau.
Mau presiden mau apa, pasti dia tanya.
Market. Ini Pak.
Rosan ini Kadin itu.
Bolak-balik dipanggil presiden, tanya.
Bagaimana menurut Anda? Bagaimana?
Menurut market. Dan itu sehingga menurut
Dan pasti kita, saya pikir akan lebih bagus.
Itu aja dari saya buat teman-teman.
Sekalian, dan sekali lagi mari kita.
Sama-sama membawa Indonesia ini lebih bagus.
Jangan hanya melihat untuk kepentingan.
Kita sendiri, tapi kita mari.
Membawa Indonesia menjadi negara yang lebih maju.
Lagi ke depan. Terima kasih.
Terima kasih Pak Luhut.
Bapak, Ibu, para pemirsa.
Di mana pun Anda berada dan khususnya.
Para hadirin yang ada di Trans.
Sangat menarik, luar biasa.
Kita sudah mendengar.
Segala sesuatu terkait dengan.
Bagaimana kita mengatasi.
Permasalahan yang ada yang.
Itu banyak terjadi.
Dari luar, tetapi.
Jangan lengah karena.
Fundamental kita juga harus selalu kita.
Menjadi jawabannya, reform di semua.
Sektor dan kerjasama.
Pemerintah, dunia usaha, dan
Seluruh stakeholders yang ada.
Di Republik ini akan sangat.
Kita menjadi negara.
Yang lebih baik lagi di.
Kemudian hari. Bapak Ibu sekalian.
Ya, Pak JK tadi.
Bahwa mungkin dalam
1-2 hari akan ada kebijakan.
Keadaan. Oleh karenanya,
Di CNBC kebijakan.
Disampaikan dalam waktu dekat.
Bukan nggak benar ya.
Ya, jadi Bapak Ibu sekalian.
Sekali lagi terima kasih Pak Luhut.
Pak Wimbo, Pak Halim, dan Pak Rosan.
Atas kehadirannya dan
Partisipasinya dalam panel.
Yang luar biasa ini. Terima kasih.
Baik, kita berikan tepuk tangan.
Meriah untuk kepada para
Para panelis dan juga.
Kepada Bapak Hairul Tanjung, kami minta.
Bapak untuk tetap di atas.
Pak CT akan memberikan token of appreciation.
Kepada para narasumber.
Siang hari ini.
Sekali lagi kami persilakan.
Kepada Bapak Chairul Tanjung.
Untuk memberikan cenderamata.
Kepada panelis kami hari ini.
Terima kasih kepada Bapak Luhut Binsar Panjaitan.
Jenderal TNI Purnawirawan.
Menko Maritim Republik Indonesia.
Dan kepada Bapak Wimbo Santoso.
Ketua Dewan Komisioner.
Otoritas Jasa Keuangan.
Kepada Bapak Halim Alamsyah.
Ketua Dewan Komisioner.
Lembaga Penjamin Simpanan.
Dan Rosan Roslani.
Kami persilakan untuk berfoto bersama.
Kepada teman-teman media.
Sekalian, kami persilahkan Anda.
Momen yang sangat luar biasa.
Sungguh tadi adalah panel discussion.
Yang sangat menarik sekali.
Dan Bapak Ibu sekalian, kami persilakan.
Untuk tetap berada di ruangan ballroom.
Karena kami akan melanjutkan sesi acara.
Dengan panel discussion berikutnya.
Berikan tepuk tangan sekali lagi yang meriah.
Untuk keempat narasumber dan.
Bapak Khairul Tanjung, moderator kita.
Siang hari ini.